Bawa apaan kek? Buah.
Gua kan udah bawa hati gua.
Odi, Be, Jimurot.
Tukang servis payung di mana di sini ya?
Kalau di kampung saya di Sukabumi.
Saya pasti tahu, Mas Ojak.
Baru selesai sarapan ya?
Sama apa, Be?
Sama telur dadar.
Saya juga sama telur.
Tapi gue pakai tempe orek.
Sama, saya juga pakai tempe.
Cuma digoreng biasa.
Tapi gue ditambahin kerupuk.
Ah, lo dari tadi nyamain gua aja.
Pipi berangkat dulu ya, Mi.
Mimi juga mau ke rumah Potati.
Kenapa? Ada yang ketinggalan lagi?
Salam buat Potati.
Pipih pergi dulu ya, Mi.
Dua mangkok bubur berapa?
Saya udah sarapan tadi di rumah.
siapa pagi lo berpreng etiquit aja
Iya, payung rusak lo bawa-bawa.
Assalamualaikum, Bu Nur.
Payung rusak lu bawa-bawa.
Bawa buat jimat.

Sirik tahu hukumannya neraka lapis ketujuh.
Haji, ngapain sih bobo jimat? Lagian cuma ngojek doang.
Itu tahu kagak hujan? Ngapain lu bawa payung rusak? Ada apaan?
Elah Pak Haji, bukannya sujon juga bisa dosa.
Telepon nggak ya, Mbak?
Nggak tahu. Kalau saya sih beneran nggak ada pulsanya, Mbak.
Jadi sekarang terserah Mbak Surti.
Ada apa ya, Mbak?
Biasanya kan kita dikabarin kalau nggak jadi bikin rendang.
Tapi kan hari ini ada pesanan rendang.
Telepon aja ya, Mbak.
Terserah Mbak Surti.
Takutnya ganggu ya, Mbak.
Jak, zaman udah serba canggih. Lu masih nyari tukang reparasi payung.
Pengen nanya emak. Zaman gue muda, tukang reparasi payung tuh banyak.
Emangnya Pak Haji pernah muda?
Lu nanya apa ngeledek?
Kenapa lu ketawa? Iya.
Daripada nunggu di sini, mendingan nunggunya di rumah saya aja yuk, Mbak.
Loh, itu Bu Nur sama Pak Sopian.
Aduh, itu Pak Sopian kenapa?
Aduh, Bu, Pak Sopian kenapa?
Dari kapan sakitnya? Nggak dirawat di rumah sakit?
Kok pada liatin saya?
Ji, tukang reparasi payung di mana ya?
Lah, sekarang mah gua kagak tahu.
Emang dulu yang banyak di mana?
Dulu kagak tahu juga.
Tadi pagi bangun tidur, badan saya sakit semua.
Terutama di sendi-sendi. Linu, ngilu.
Makanya tadi saya bawa bapak ke puskesmas.
Setelah saya cek di sana, ternyata asam urat saya tinggi.
Wah, itu sama kayak Bang Deddy.
Bang Deddy juga pernah kena asam urat.

Thank you.
Bentar lagi gue mau ke rumah si Murad.
Ulu ulu ikut atuh be, mau mancing.
Gue mau ajak si Murad ke kontrakannya Ineke.
Kamu flu? Iya, kamu ada obat flu nggak? Sebentar ya.
Gua lagi bingung deh. Bingung kenapa, Beh? Ntar kalau gua ketemu si Citra, gua ngomongin apaan ya?
Lu ngincer Citra juga ya? Olo olo enggak atuh.
Pokoknya tenang aja be, saya mah nggak nyari berondong.
Itu tadi yang SMS siapa? Mas Bimo langsung.
Aku tahu. Itu gajian JCC kemarin. Bukan, itu yang di Sarbini kemarin-kemarin.
Jangan diliatin terus HP-nya. Sampai mata perih juga. Kalau belum waktunya di SMS, ya belum.
Masih ada kembaliannya.
Ambil gorengan aja dah.
Bawa apaan kek?
Rat, gua kan udah bawa hati gua.
Tukang servis payung di mana di sini ya?
Kalau di kampung saya di Sukabumi, saya pasti tahu Mas Ojak.
Kalau di Jakarta mah jelas enggak tuh.
Setahu gue di Tanah Abang ada, Jak.
Herot, emang masih ada?
Masih ada, Im.